Ratusan masyarakat ibu kota DKI Jakarta hari ini terlihat memadati kawasan Monas, Jakarta Pusat menggelar festival kebudayaan.
Dengan bertajuk Untukmu Indonesia, masyarakat terlihat mengenakan pakaian merah dan putih di festival tersebut.
Sejumlah tarian, festival makanan ibu kota menjadi rangkaian kegiatan dalam acara ini.
Adapun pembagian sembako melalui kupon yang dibagikan persatuan keluarga dipastikan menjadi magnet sendiri bagi setiap keluarga.
Di satu sisi, festival ini mengundang pro dan kontra, lantaran digelar tidak di bawah kendali pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ditambah lagi, festival ini berpotensi melanggar Pergub DKI Jakarta.
Di mana dalam peraturan tersebut termaktub setiap acara yang dilakukan di Monas harus bertajuk kegiatan keagamaan.
Kendati dipadati oleh ratusan masyarakat, pengamanan yang dilakukan tidak terlalu ketat.
Hanya terlihat sejumlah aparat keamanan dan Dinas Perhubungan yang menertibkan kawasan Jakarta Pusat.
Kita cuma dapat satu kupon makan, dua kupon sembako. Jadi dua.
Indonesia Nur Aspasya di kawasan Monas.
Jakarta Pusat. Sisi apa tujuan utama digelarnya pagelaran Pesta Rakyat ini?
Hari ini memang ada festival di Monas yang bertajuk Untukmu Indonesia.
Tapi kalau kita lihat memang suasana saat ini ramai sekali.
Karena kemudian bertajuk kebudayaan dan mengangkat Indonesia.
Begitu mereka datang dengan Festival Merah Putih.
Sebagai catatan saja, tadi saya mengarah ke wilayah Monas dari wilayah Jakarta Selatan.
Yang biasanya kurang dari 1 jam akibat semrautnya.
Dan banyak sekali warga yang memadati kawasan Monas ini.
Bisa memakan waktu lebih dari 1 jam untuk memasuki kawasan Monas ini sendiri.
Acara memang dimulai sejak pukul 10 tadi.
Tapi warga sudah kemudian memadati kawasan Monas ini.
Sejak pukul 8 dan tengah ataupun 8.30 waktu Indonesia Barat tadi pagi.
Ada pun tujuan yang kemudian kalau kita lihat ini.
Mereka mengatakan bahwa ini lagi dan lagi untuk mengangkat tentang kebudayaan Indonesia.
Dan tujuannya kemudian untuk mempersatukan perbedaan di Indonesia.
Walaupun hal ini dilakukan, tapi memang sedikit mengundang pro dan kontra sebelumnya.
Karena acara ini sendiri tidak di bawah kendali dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kemarin saya sempat bertanya langsung kepada Wakil Gubernur.
DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Di mana dalam kesempatan tersebut Sandiaga juga sempat terkejut begitu ada acara ini.
Karena memang sama sekali tidak di bawah kendali Pemprov DKI Jakarta.
Dan pada kesempatan yang sama, Sandi juga mengatakan bahwa
Adanya gelaran acara ini juga berpotensi melanggar pergub.
Karena bertajuk kebudayaan.
Sementara di Pergub sendiri harus kegiatan yang dilakukan di Monas itu yang diperbolehkan.
Ialah kegiatan keagamaan.
Walaupun kami sempat mendapat kabar bahwa ada pun selebaran begitu ya.
Acara ini sendiri merupakan bagian dari perayaan Paskah.
Yang sekitar 2 minggu lalu juga dilakukan di Monas.
Tapi kemudian dari Dinas Kebudayaan Pariwisata DKI Jakarta juga mengatakan bahwa
Kegiatan ini tidak sama sekali di bawah kendali Pemprov DKI Jakarta.
Dan segala sesuatu yang berkaitan dengan kegiatan ini.
Tidak merupakan tanggung jawab dari Pemprov DKI Jakarta.
Itu juga yang menjadi berdampak kemudian secara signifikan.
Pada kawasan lalu lintas di kawasan di Jakarta Pusat ini.
Kami melihat sedikit sekali aparat keamanan yang bertugas.
Dan kalaupun bertugas hanya kemudian mengamankan dan mengatur titik-titik yang
Sentral yang dilalui oleh mobilisasi yang cukup banyak oleh masyarakat ibu kota.
Sisanya sama sekali Rian, kalau bisa kita lihat ini sangat semraut sekali.
Kondisi lalu lintas di kawasan Monas ini sendiri.
Dan selain itu juga jika masuk ke dalam.
Tadi banyak sekali sampah yang kemudian mengotori wilayah Monas.
Dan tadi juga ini dampak-dampak ini yang kemudian akan dievaluasi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Berdasarkan konfirmasi yang kami dapatkan.
Dan ini juga yang akan menjadi evaluasi ke depannya.
Karena lagi acara ini sama sekali tidak dibawa kendali Pemprov DKI Jakarta.
Tapi kami sendiri belum mendapatkan informasi secara resmi dari panitia yang menggelar acara ini.
Apakah tujuan ataupun apakah izin yang dikantongi oleh mereka ini.
Sudah resmi untuk menggelar acara di Monas ini sendiri.
Sejauh ini acara masih berlangsung dan ada pun keluhan dari sejumlah warga yang datang.
Karena warga yang datang ini banyak kan berasal dari wilayah Jakarta Timur dan juga Jakarta Barat.
Mobilisasi untuk wilayah Monas dan kemudian untuk pulang kembali ke daerahnya memang cukup kesulitan.
Karena mereka menggunakan Kopaja ataupun sejumlah bis dalam bentuk bermuatan besar.
Untuk pulang ke wilayah mereka dan hingga saat ini mereka cukup kesulitan untuk pulang kembali ke wilayahnya.
Karena memang akses ke dalam Monas yang cukup lama begitu ya.
Kalau kita mengenakan mobil pribadi, apalagi ditambah banyak sekali pejalan kaki yang masih berlalu lalang di wilayah ini.
Baik, Sisi, jika memang acara ini tidak di bawah kendali pemerintah Provinsi DKI Jakarta,
Lantas dari mana masyarakat, kalau tadi Anda sampaikan mereka bergerak dari sekitar Jakarta Pusat.
Seperti itu ada dari Jakarta Timur dan sebagian daerah lainnya.
Dari mana mereka mendapatkan informasi tersebut dan kemudian tergerak untuk datang?
Apakah memang ada sesuatu ditawarkan selain pembagian sembako gratis atau sebenarnya informasi apa yang didapatkan warga?
Sehingga mereka ingin mendatangi Monas dan kemudian sekarang kita perhatikan begitu padatnya.
Dan bahkan tadi saya sempat melihat dari gambar Anda, sampah berserakan di area Monas tersebut, Sisi.
Ya, Rian, tadi saya juga sempat bertanya kepada sejumlah masyarakat yang kemudian memasuki kawasan tersebut.
Mereka mengatakan mendapatkan informasi yang pertama melalui akses broadcast message yang memang kalau bisa kita lihat beredar melalui WhatsApp Messenger yang cukup viral begitu ya.
Yang mengatakan ada pembagian sembako atau pembagian sejumlah kebutuhan masyarakat secara cuma-cuma begitu.
Yang kedua, tadi mereka juga mengatakan mendapatkan informasi ini dari ketua RT ataupun ketua RW dari masyarakat setempat.
Di mana RT RW tersebut memobilisasi secara khusus masyarakatnya untuk kemudian menuju lokasi Monas.
Tapi memang kalau bisa dilihat ada informasi yang diberikan oleh Dinas Budaya dan Pariwisata Pemprov DKI Jakarta.
Yang mengatakan bahwa mobilisasi hari ini dikhawatirkan akan membawa sejumlah motif ataupun politik begitu ya.
Yang bermuatan politik ke depannya. Oleh karena itu ada juga selebaran dari Pemprov yang mengatakan tidak akan bertanggung jawab.
Secara keseluruhan begitu ya terhadap apa pun yang terjadi hari ini di Festival Monas.
karena memang dikhawatirkan mobilisasi ini akan membawa sejumlah motif atau politik yang ke depannya
Masyarakat yang sangat besar hari ini membawa sejumlah muatan politik yang kemudian ditunggangi oleh sejumlah elit kepentingan.
Yang kemudian hal ini kalau bisa kita lihat, kemarin saya juga sempat bertanya melalui Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Sandiaga Uno juga Jakarta, ditambah lagi dari Dinas Perhubungan bahwa bisa dipastikan bahwa acara ini sendiri.
Memiliki kantong, mengantongi kantong izin karena kemudian mereka beralasan bahwa acara ini merupakan bagian dari gelaran acara Paskah.
Yang 2 minggu lalu.
Kemudian mereka sendiri mengintegrasikannya dengan sejumlah festival kebudayaan. Walaupun kemudian magnet utama dari acara ini sendiri.
Ialah pembagian sembako baik itu mie instan ataupun beras kepada sejumlah masyarakat ibu kota DKI Jakarta.
Baik, Nur Aspasya, terima kasih sudah melaporkan langsung dari Monas, Jakarta Pusat.